Lalu seperti apa sebenarnya peraturan pemerintah provinsi terkait peraturan seragam sekolah?
Dan apakah memang ada kewajiban menggunakan hijab termasuk untuk siswi non-muslim?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Gubernur Sumatera Barat Irwan Prayitno dan juga anggota Ombudsman Republik Indonesia Nini Rahayu.
Saya ke Pak Irwan terlebih dahulu. Selamat sore, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Irwan.
Selamat sore, waalaikumsalam.
Pak Irwan, ini sebenarnya memang adakah aturan khusus kewajiban untuk para siswi khususnya?
Menggunakan busana muslim dan juga atribut muslim tersebut di sekolah-sekolah Sumatera Barat sendiri?
Jadi begini, itu saya sudah 10 tahun nih jadi gubernur, baru kali ini saya terkagetkan ada kasus.
Dan itu sebetulnya mesti tidak ada kasus ini terjadi.
Kalau tidak ada suatu ya mungkin miskomunikasi.
Atau kesalahan pemahaman dari pihak sekolah.
Atau mungkin juga dari orang tua.
Jadi kita di Sumatera Barat ada 19 kota kabupaten.
Semua berjalan baik, nggak ada masalah sampai kasus ini muncul terjadi.
Tidak ada satupun aturan yang mewajibkan non muslim pakai hijab, nggak ada satupun.
Kita memahami hal itu secara benar.
Bahwasanya tidak ada pemaksaan, apalagi aturan pun nggak ada.
Jadi yang ada itu adalah.
Untuk orang Islam.
Dan ini memang di Sumatera Barat kan kalau kita lihat dari.
Penduduk yang paling banyak etniknya kan Minang.
Dan itu menggunakan falsafah Minang.
Yang mana bunyinya adat berseni syarak, syarak berseni kitabullah.
Dan ini kehendak orang tua dan kehendak masyarakat, tidak ada sedikit pun.
Pertentangan untuk orang muslim pakai hijab.
Bahkan orang tuanya senang.
Dan di sini pun demikian sudah jadi budaya.
Jadi sudah jadi budaya, sudah jadi uniform bahkan kalau di sekolah.
Nggak ada masalah.
Nah, kepada non muslim pun juga tidak ada pemaksaan.
Dan tidak ada menyuruh, dia hanya menyesuaikan dengan kondisi.
Dia make boleh, nggak make nggak apa-apa, nggak ada persoalan.
Nah, itu kasus kemarin ini tentu kita terkagetkan.
Sehingga kita dari Dinas Pendidikan Provinsi membentuk tim.
Investigasi ke sekolah tersebut.
Yang kemudian nanti kita lihat bagaimana hasilnya.
Kalau ada kesalahan tentu kita berikan sanksi dan teguran keras.
Oke, tapi kalau misalnya dari aturannya sendiri, Pak Irwan,
Kami juga sebelumnya kan mendapat informasi ada instruksi wali kota.
Khususnya di Kota Padang sendiri yang memang ada aturan.
Menyatakan penggunaan hijab tersebut.
Tapi aturan ini berlaku juga nggak sih sebenarnya selama ini?
Di semua daerah di Sumatera Barat secara general.
Bagaimana Anda menyikapinya sebagai gubernur, Pak?
Jadi ini terjadi.
Di Kota Padang.
SMK itu memang dulu di bawah kewenangan kota dan kabupaten.
Baru 2 tahun, 3 tahun ini dipindahkan ke provinsi.
Di Kota Padang punya perda.
Kota Padang punya perda tahun 2006, 15 tahun yang lalu.
Dan bunyi perdanya seperti tadi yang saya sebutkan.
Untuk orang muslim iya.
Non muslim tidak ada kewajiban.
Jadi selama ini berjalan dengan baik, tidak ada protes.
Saya tadi sebut.
Kan 10 tahun saya jadi gubernur, nggak ada.
Yang protes, nggak ada yang.
Menentang aman-amannya tenang-tenang.
Aja. Nah, baru sekali ini.
Yang saya mendengarkan ada kasus.
Dan ternyata dari sekolahnya.
Saya cek sekolah-sekolah lain di kota.
Padang, ada SMA Negeri.
1, 2, 3, nggak ada masalah.
Enggak pun nggak apa-apa. Jadi itu.
Suatu hal yang diberikan.
Kebebasan kepada yang non muslim.
Nah, jadi sebetulnya nggak ada masalah.
Kota kabupaten lain di Sumatera Barat.
Sama semua, pakai hijab semuanya.
Untuk yang orang Islam ya.
Dan tidak hanya siswa.
Para pegawai pun demikian.
Hampir tidak ada yang tidak pakai hijab.
Kalau di Sumatera Barat secara formal ya.
Itu sampai juga pegawai negeri.
Juga sama semua. Jadi ini sebetulnya.
Tidak ada aturan juga kami di pegawai Pemprov.
Pegawai ASN nggak ada aturan, tapi dia.
Karena sudah jadi budaya dan pakaian.
Ya, semacam pakaian.
Sumatera Barat dari dulu kan sudah pakai kebaya juga.
Pakaian adatnya, pakaian budayanya.
Jadi ini nggak jadi masalah begitu.
Saya garis bawahi ya Pak Irwan.
Berarti untuk penggunaan hijab.
Di Sumatera Barat sendiri sebenarnya bukan.
Kewajiban, tapi merupakan sebuah
Kebudayaan yang memang sudah sehari-hari.
Dilakukan seperti itu.
Karena adat kita tuh adat.
Dan saat ini bersendikan kita.
Itu udah dari nenek moyang dulu.
Jadi semua adat kita tuh bernilaikan Islam.
Nah, itu sudah.
Suatu turun temurun yang ada sampai saat ini.
Dan itu kearifan lokal.
Yang kita juga menghargai misalnya contoh Bali.
Atau Papua, kan dia punya.
Kearifan lokal juga kita hormati.
Semuanya. Tapi yang jadi masalah.
Kearifan lokal kita, kita arahkan ke
Non muslim. Nah, itu yang
Salah. Itu yang kita.
Tegur, mesti itu nggak perlu terjadi.
Itu. Nah, ini yang jadi.
Masalah yang menjadi mencuat dan.
Memviralkan pun juga masalah juga sebetulnya kan.
Bisa diselesaikan di sekolah saja.
Kalaupun yang bersangkutan tidak mau pakai hijab.
Nggak masalah, nggak ada aturan yang mewajibkan.
Tidak pun nggak ada aturan sekolah.
Kalaupun ada itu aturan sekolah salah itu.
Pak Irwan berarti sudah mendapatkan informasi.
Bahwa ada juga video yang menyatakan bahwa.
Memang ada aturan dari SMKN 2 Padang.
Yang menyatakan penggunaan hijab itu diwajibkan.
Tapi kemudian diluruskan.
Terus kemudian dari proses investigasi tadi.
Juga Pak Irwan menyebut.
Penyebar dari video tersebut apakah juga akan dicari?
Atau ikut dalam proses investigasi?
Saya serahkan kepada tim.
Nanti bagaimana tim menelusuri.
Tapi yang jelas.
Dalam orang Islam pun jelas betul.
Lakum dinukum waliyadin.
Nggak boleh kita memaksa agama kita ke orang.
Nggak boleh, dasar apa dia?
Maka saya juga heran.
Ini apa di kepalanya sekolah itu?
Mewajibkan orang bukan Islam.

Nggak ada, dalilnya itu nggak ada gitu.
Dan secara agama Islam pun juga tidak boleh seperti itu.
Kepada orang Islam sendiri pun juga.
Bahasanya la ikraha fiddin.
Nggak ada paksaan juga kepada orang Islam juga.
Apalagi kepada orang non muslim.
Nah ini heran kok ini bisa kejadian.
Kalau ada aturan sekolah.
Nah, itu makanya Kadis Pendidikan akan mengevaluasi.
Karena sekolah ini kan tidak langsung ke kita.
Menjadi inisiatif dari kepala sekolah.
Nah, ini yang kita cek nanti.
Kalau ada yang beginian.
Itu nggak boleh gitu.
Harus pakem jelas.
Kepada orang Islam silakan.
Non muslim silakan menyesuaikan.
Itu nggak perlu ada perdebatan.
Sudah tidak ada perdebatan.
Nah, kalau ada yang melanggar itu kita ganti aturannya.
Dan yang bersangkutan yang kita beri sanksi.
Kekhilafan saja karena selama ini sudah.
sembilan belas tahun seperti ini
Biasa-biasa ternyata jadi luar biasa.
Viral seperti ini begitu.
Apalagi dengan maraknya konten yang diunggah di media sosial ya.
Terima kasih atas penjelasannya.
Gubernur Sumatera Barat, Pak Irwan Prayitno.
Sekarang saya ke anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Dari Sumatera Barat, Mbak Nini.
Yang telah bergabung bersama kami juga.
Mbak Nini, selamat sore.
selamat sore waalaikumsalam mbak fani
Selamat sore, waalaikumsalam Mbak Feni.
terima kasih telah bergabung bersama saya juga selamat sore waalaikumsalam mbak fani
Sudah berlanjut.
Karena masih ada tugas lagi katanya Mbak Rini.
Ada aktivitas lain. Oke.
Mbak Nini, ini juga dari Ombudsman Sumatera Barat sendiri.
Katanya ada informasi.
Tentang aturan siswi di sekolah negeri.
Di Sumatera Barat.
Di Padang yang harus menggunakan hijab.
Termasuk untuk siswa non muslimnya.
Tapi sebenarnya apa temuan Ombudsman sejauh ini?
Dalam tanda kutip.
Jilbab ini bukan peristiwa pertama.
Di Indonesia ya.
Yang terjadi di SMKN 2 Padang.
Sumatera Barat ini.
Peristiwa yang sama.
Pernah terjadi di
DIY misalnya tahun 2018.
Di salah satu sekolah.
SMP negeri juga ada.
Jilbab yang diatur di dalam.
Tata tertib sekolah.
Dan masih muncul di beberapa wilayah.
Di Solo dan lain sebagainya.
Nah, Ombudsman melihat bahwa.
Penggunaan seragam sekolah.
Yang dipaksakan melalui tatip sekolah ini.
Bentuknya adalah penyimpangan prosedur.
Substansi tatib sekolah.
Nah, kalau kita lihat.
Di kasus Sumatera Barat.
Ini tidak tunggal.
Urusan tatib sekolah sebetulnya.
Tetapi memang ada peraturan.
2011 tentang pedoman penyusunan tatib sekolah.
Apa namanya juga di pasal 4.
Mengatur soal penggunaan jilbab ini.
Dalam bentuk perbuatan tidak patut.
Tadi baik yang beragama Islam.
Pemakaian jilbab ini.
Sesungguhnya kan tidak boleh dikaitkan dengan.
Seragam sekolah yang.
Fakultatif, bukan kewajiban gitu ya.
Artinya keputusan siswa.
Memakai atau tidak memakai busana khas muslimah.
Secara objektif seharusnya tidak dapat dikaitkan.
Atau tidak mempengaruhi lah ya.
Nilai mata pelajaran yang harus dia terima.
Kadang-kadang dikaitkan dengan etika, moral, dan lain sebagainya.
Nah, oleh karena itu maka subjektivitas guru.
Terutama ini menjadi sangat penting.

menurut saya ini juga adalah hal yang berbeda dan bahkan hal tersebut adalah hal yang sangat penting untuk mendorong penggunaan jilbab yang diperlukan oleh orang lain
Bagi perempuan yang beragama Islam dan lain, ini konteksnya adalah penting dalam konteks himbauan, dukungan.
Tetapi tidak diletakkan sebagai desain normatif, gitu kira-kira.
Nah, kalau di Sumatera Barat ini kalau kita perhatikan kan menjadi desain normatif yang dirancang dalam tatip sekolah.
Bahkan ada aturan dari wali kotanya sendiri ya, Bu Nina.
Mulai dari instruksi wali kota Padang tahun 2005, kemudian Perda, tadi Pak Gubernur juga menyebut Perda tahun 2005.
Sehingga menjadikan siswa-siswa yang berkeputusan tidak menggunakan jilbab misalnya.
Itu bisa jadi akan mengalami perlakuan yang berbeda. Bisa terjadi bullying atau tindakan diskriminatif.
Mereka kemudian membuat teguran-teguran pada siswi yang bersangkutan.
Nah, menurut saya sebetulnya respon dari kepala sekolah sudah sangat baik ya.
Dari pertemuan minggu kemarin dan akan dilanjutkan oleh Ombudsman pada Senin yang akan datang.
Pihak sekolah menyadari kesalahan untuk kasus ini ya, dan kemudian akan merubah tata tertib.
Pertanyaannya adalah kemudian apakah ini cukup?
Kalau menurut saya sih tidak cukup ya gitu.
Karena aturan-aturan di atasnya juga perlu dilakukan harmonisasi. Kira-kira begitu, Mbak.
Nah, rekomendasi dari Ombudsman sendiri seperti apa?
Soalnya kalau misalnya kita membaca atau melihat kasus-kasus yang sudah terjadi gitu, aturannya ada.
Kemudian juga kalau misalnya kita bergerak ke asas hukum lex specialis derogat legi generali juga sudah terlaksana.
Rekomendasi Ombudsman sendiri seperti apa, Bu Nini, ke depan?
Iya, perlu tadi, karena ini ada soal penyimpangan prosedur ya dalam pembuatan aturan.
Ya, berpijak pada peraturan wali kota yang juga tidak sesuai dengan ketentuan undang-undang yang ada di atasnya.
Kalau kita perhatikan Undang-Undang Dasar 45 pasal 28E ayat 2 itu menyebutkan bahwa setiap orang berhak atas kebebasan.
Meyakini kepercayaan, menyatakan pikiran dan sikap sesuai dengan hati nuraninya.
Di pasal 28G ayat 1 itu juga menyebutkan bahwa setiap orang berhak atas perlindungan diri, keluarga, kehormatan, martabat, ya kan.
Berhak atas rasa aman dan perlindungan dari ancaman ketakutan, berbuat atau tidak berbuat sesuatu yang merupakan hak asasi manusia.
Ini juga ada perlindungan yang diatur di dalam Undang-Undang Perlindungan Anak.
di pasal dua puluh delapan g ayat satu itu menyebutkan bahwa setiap orang berhak atas kebebasan meyakini kepercayaan menyatakan pikiran dan sikap sesuai dengan hati nurannya
di pasal dua puluh delapan g ayat satu itu menyebutkan bahwa setiap orang berhak atas kebebasan meyakini kepercayaan menyatakan pikiran dan sikap sesuai dengan hati nurannya
Keyakinan pribadinya sesuai dengan jenis dan modelnya. Nah, dari aturan-aturan itu saya kira tidak cukup kalau hanya kemudian melakukan perubahan pada tatib sekolah. Dalam hal ini Pak Gubernur perlu melihat lagi aturan-aturan di tingkat peraturan daerah maupun di tingkat wali kota maupun kabupaten untuk diharmoniskan dengan undang-undang ini. Tidak lagi membuat aturan-aturan yang
di pasal dua puluh delapan g ayat satu itu menyebutkan bahwa setiap orang berhak atas kebebasan meyakini kepercayaan menyatakan pikiran dan sikap sesuai dengan hati nurannya